Kericuan terjadi pada Senin sore antara pendukung calon ketua umum Ade Komarudin dan petugas pengamanan Musyawarah Nasional Luar Biasa Partai Golkar.
Kegaduhan itu terjadi saat sahabat muda Akom untuk Golkar 1 mendesak masuk ke gedung BNDCC tanpa mengenakan ID card Munaslub Partai Golkar.
Seorang pendukung bakal calon ketua umum Partai Golkar Ade Komarudin yang hendak masuk ke gedung BNDCC menjadi pemicu terjadinya kericuhan Senin sore.
Pria yang mengenakan seragam kaos Baladika Karya dengan pin Sahabat Muda Akom untuk Golkar 1 ini mencoba masuk tanpa mengenakan ID card Munaslub Partai Golkar.
Karena tetap melenggang ke gedung BNDCC, kericuhan pun tidak bisa dihindarkan.
Petugas Brimob yang ikut mengamankan Munaslub akhirnya mengusir pendukung Akom dari gedung BNDCC.
Setelah dihalau ke luar gedung, suasana BNDCC kembali normal.